Populasi kucing di DKI Jakarta ini jumlahnya sangat banyak, sekitar 2,8 juta.
Dan mereka memang bisa sih hidup di jalanan, mencari makanan sendiri.
Tapi khawatirnya makanan itu terkontaminasi virus dan virusnya juga bisa menular ke kita karena kita hidup berdampingan dengan mereka.
Dan banyak juga yang bahkan mereka menyiksa ataupun menelantarkan hewan sehingga mereka terpaksa hidup di jalanan.
Maka ada sebagian orang yang rela untuk mengorbankan waktu, tenaga, dan juga bahkan materi mereka untuk merawat kucing, anjing, ataupun hewan-hewan yang terlantar supaya mereka mendapat perlindungan.
Rumah sejatinya tak hanya kebutuhan bagi manusia, tapi juga bagi makhluk lainnya.
Itulah yang dirasakan Dita Prisianti Agusta, pemilik rumah penampungan kucing yang terletak di Parung, Bogor.
Rumah Kucing Parung ini didirikan pada 2000.
Di lahan seluas 500 meter persegi di belakang rumahnya, Dita merawat ratusan kucing.
dan merawat ratusan kucing
Sebagian besar hewan imut berkaki empat ini adalah mereka yang kurang beruntung karena sakit, ditelantarkan, bahkan disiksa.
Bagi Dita, menampung dan merawat kucing-kucing terlantar adalah panggilan hati untuk berbagi kasih terhadap makhluk hidup.
Pasti itu penambahan karena lebih banyak lagi masalah yang dihadapi oleh kita semua ya.
Juga termasuk orang-orang yang memang sebenarnya masih.
Ingin mungkin ya memelihara, tapi banyak faktor, banyak masalah yang dihadapi.
Jadi ya pasti larinya ke sini.
Akhirnya dia telepon atau lapor ke saya bagaimana solusinya.
Karena memang untuk dibuang atau dilepas liarkan kan lebih kasihan mereka.
Jadi ya sebisa mungkin saya menolong supaya mereka aman aja dulu di sini.
Semangat serupa juga dimiliki Susana Somali.
Dokter patologi klinis ini mendirikan penampungan hewan di tanah seluas 5.000 meter persegi di Pejaten Barat, Jakarta Selatan.
Sejak 2009, Susana melalui Pejaten Shelter rela mengorbankan waktu, tenaga, bahkan materi untuk mengasuh anjing-anjing yang kurang beruntung.
Pejaten Shelter kini telah menjadi rumah bagi lebih dari 1.000 anjing.
Tapi ini bukan tujuan akhir bagi Susana.
Ia berharap masyarakat bisa lebih menyadari pentingnya melindungi hewan domestik atau hewan peliharaan.
Susana juga berharap ada undang-undang dengan kekuatan hukum yang mengikat bagi para pelaku.
Menyiksa hewan.
Tak.
Tak perlu punya lahan luas dan membangun penampungan hewan. Kita ridho apa enggak atas apa yang
Perbuatan baik pada sesama makhluk ciptaan Tuhan bisa bermula dari hal kecil.
Karena itulah, Swesti mulai membuka rumahnya di Pamulang, Tangerang Selatan.
Menjadi tempat berlindung bagi anjing dan kucing yang terlantar.
Kini ada sekitar 70 anjing di rumah penampungannya.
Joni menjadi anjing pertama yang ia selamatkan di tahun 2000.
Sejak saat itu, Swesti mantap untuk terus menekuni kegiatan penyelamatan hewan meski diwarnai kontroversi.
Saya memang suka ngeliat John.
Suka ke sana ke sini gitu.
Ada anjing hitam, anjing siapa gitu.
Cuman saya tahu itu.
Yang iniin security yang dulu pernah kerja di sini.
Gitu kan. Ternyata John itu saudara-saudaranya udah laku dijual.
Terjun nggak ada yang mau beli.
Akhirnya ditaruhlah John dikurung di rumah kosong itu.
Kadang dikurung di kamar mandi.
Awalnya sih yang ngasih makan tetangga saya.
Yang emang dia juga punya anjing gitu ya.
Saya belum tahu itu.
Nah, pas saya mau ke blok sebelah gitu.
Lagi jalan, saya ngeliat dia lagi makanin sampah gitu.
Di rumah kosong itu.
Saya ngeliatin, ya Allah itu dia makan sampah.
Itu saya langsung ya Allah kasihan banget gitu.
Tiba-tiba aja, saya cuma berpikir gini.
Segala sesuatu itu kan terjadi atas izin dan kehendak Allah ya.
Ya kalau Allah nggak menghendaki juga ini nggak akan terjadi gitu.
Itu aja saya yakinin itu aja.
Ya Allah mengizinkan, Allah menghendaki mereka di sini ya.
Kan yang Allah lihat hati kita.
Ridho apa enggak atas apa yang Allah tetapkan dalam hidup kita.
Allah itu Maha Pengampun.
Bukan melakukan dengan sengaja pengen memiliki.
Saya ini menolong, memberi tempat.
Agar mereka itu tidak dizolimi.
Anjing, kucing, atau hewan peliharaan lainnya sesungguhnya juga memiliki hak yang sama.
Yakni hak untuk hidup yang layak.
Berdampingan dengan manusia menjadi sahabat atau bahkan keluarga.

Semoga badan kuat, kuat gitu.
Jangan sampai sakit terus.
Biar ibu sama bapak senang gitu.
Kalau sehat kan walaupun punya uang sedikit bisa buat beli makan di rumah bareng keluarga gitu.
Pengen banget sehat.